Satreskrim Polres Bogor berhasil menangkap 6 pelaku lagi pembunuh pengemudi taksi daring yang jasadnya ditemukan Senin lalu.
Sementara itu kasus dugaan pencabulan kembali terjadi di dunia pendidikan.
Kali ini pelakunya adalah guru sekolah dasar di Tasikmalaya.
Orang pembunuh sopir taksi online kembali dibekuk Satreskrim Polres Bogor, Jawa Barat, Rabu siang.
Sebelumnya, satu pelaku telah ditangkap petugas Polresta Depok.
Dua di antaranya adalah perempuan yang berperan sebagai pemesan.
Sementara tiga orang di antaranya dipastikan sebagai eksekutor.
Pada Senin lalu, jasad sopir taksi online bernama Justinus Sinaga ditemukan di kawasan Pamijahan.
Kasus ini terbongkar setelah kepolisian Depok menemukan mobil milik korban hendak dijual di Subang.
Sindikat begal taksi online ini biasa melancarkan aksi dengan modus pesanan penumpang untuk diantar ke lokasi pedalaman.
Di Cimahi, Jawa Barat, seorang siswi yang
Masih berstatus pelajar kelas 3 salah satu SMK ditangkap Satreskrim Polres Cimahi karena diduga menjadi mucikari.
Pelaku berinisial MR ini melakukan aksinya dengan menawarkan PSK melalui media sosial.
Polisi berhasil membongkar praktik ini setelah mendapat laporan dari salah seorang korban yang dipaksa melayani lelaki hidung belang.
Awalnya, korban yang sedang membutuhkan uang ditawari pelaku untuk dipertemukan dengan seseorang yang akan membantu meminjami uang.
Dari bisnis haram ini, pelaku mendapat keuntungan.
Uang 1 hingga 2 juta rupiah.
Sementara itu kasus pencabulan kembali terjadi di dunia pendidikan.
Seorang guru sekolah dasar diamankan unit PPA Polres Tasikmalaya karena diduga mencabuli tiga anak didiknya.
Perbuatan guru berinisial YS ini dilakukan di dalam kelas sejak awal Januari hingga awal Maret 2020.
Kasus dugaan pelecehan dan pencabulan ini terungkap dari laporan orang tua yang menemukan pesan singkat di telepon genggam anaknya.
Dalam pesan singkat tersebut ada percakapan.
Percakapan dengan korban lainnya terkait perbuatan pencabulan yang dilakukan sang wali kelas.
Akibat perbuatannya, pelaku diancam hukuman maksimal 15 tahun penjara.